Jumat 26 Agustus, finalis Abang None Jakarta 2022 melaksanakan kunjungan media ke PT Transcorp.
Seluruh finalis mendapatkan pemaparan materi public speaking dan pengetahuan terkait.
Jurnalistik yang diberikan langsung oleh para praktisi media. Para finalis Abang None yang
Merupakan duta pariwisata dan ekonomi kreatif ini juga mengikuti tur ke studio dan newsroom.
Mereka berkesempatan untuk melihat langsung proses produksi program di Trans TV, juga proses.
Produksi berita di CNN, CNBC, dan Detik. Kegiatan ini bertujuan untuk menambah wawasan, juga mengasah
Kemampuan public speaking. Yang pertama, kami tentunya ingin memberikan pengalaman, memberikan
Pengetahuan dan tentunya experience-experience lain di dunia jurnalistik dan broadcasting ya.
Karena memang kami salah satu tujuan dari
Pembekalan dan sampai nanti akhir pemilihan ada salah satu penjuriannya itu kan public speaking.
Jadi kami rasa perlu untuk memberikan experience langsung di lapangan melalui media yang kami ingin.
Kunjungi pada pagi hari ini khususnya di Transcorp. Para finalis Abang None mengaku
Antusias terhadap rangkaian kegiatan ini. Mereka mendapatkan pengalaman dan wawasan.
Baru yang bermanfaat bagi karir di masa depan dan kontribusi untuk kota Jakarta.
Oke, jadi kegiatan kita hari ini sangat seru banget ya, karena kita hari ini pertama kita ada
Pembekalan, ada pembekalan public speaking, terus kita pembekalan juga mengenai jurnalistik juga.
Tadi. Sejujurnya hari ini adalah hari yang sudah saya tunggu-tunggu dari yang kemarin-kemarin.
Karena memang tertarik untuk terjun di dunia jurnalisme juga. Seperti itu sih.
Diharapkan penyelenggaraan pemilihan Abang None Jakarta 2022 dapat memberikan wadah bagi pemuda.
Pemudi untuk terus berperan serta dalam membangun kota Jakarta menjadi lebih maju dan berkembang. Syifa Hanifah.